Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Sahur.
Saudara, Masjid Lawang Kidul yang berada di tepian Sungai Musi Palembang bagian hilir
Menjadi salah satu tempat penyebaran agama Islam Kiai Muara Ogan.
Uniknya, meski usianya yang sudah ratusan tahun,
Keaslian bangunan masjid bergaya Tiongkok dan Nusantara ini tidak berubah.
Tepian Sungai Musi menjadi daerah penyebaran agama Islam di Palembang.
Ini terlihat dari beberapa masjid yang dibangun di tepian Musi.
Salah satunya Masjid Lawang Kidul yang berada di Kelurahan Lima Ilir, Kecamatan Ilir Timur II.
Masjid dibangun salah satu ulama Kiai Muara Ogan tahun 1800.
Atau 10 tahun setelah Masjid Ki Marogan di Kecamatan Kertapati dibangun di bagian hulu Palembang.
Bernama Masjid Lawang Kidul karena posisinya yang menghadap sisi selatan Sungai Musi atau bagian hilir.
Meski berusia 143 tahun,
Masjid masih kokoh dan bentuknya pun tak berubah, masih mempertahankan keasliannya.
Bangunan masjid bergaya Tiongkok dan Nusantara dibuat mirip dengan Masjid Agung Palembang.
Yang atapnya berbentuk limas berundak dan dihiasi tanduk.
Serta tambahan mustaka di puncak kubah utama.
Masjid makin gagah terlihat dari tepian Sungai Musi.
Dengan menaranya yang digunakan untuk mengumandangkan azan.
Seperti masjid lainnya, Masjid Lawang Kidul ditopang 4 tiang soko guru dan tiang penyangga lain.
Keunikan juga terlihat dari mimbar masjid yang indah dengan ukiran khas Palembang.
Masjid Lawang Kidul ini merupakan kembaran dari Masjid Kiai Merogan yang ada di Kertapati.
Jadi dua masjid ini dibangun oleh satu orang yang sama.
Yang lebih dikenal dengan nama Kiai Marogan.
Kalau kami nyebutnya Datuk Kiai Marogan.
Beliau yang membangun Masjid Lawang Kidul ini 10 tahun setelah beliau bangun.
Masjid Kiai Marogan di Kertapati.
Jadi masjid ini lawang itu artinya pintu.
Jadi kidul itu selatan.
Jadi masjid ini pada mulanya dibangun itu dari pintu yang menghadap ke selatan.
Karena Datuk Kiai Marogan itu beliau dakwah itu mondar-mandir dari Lawang Kidul ke Marogan.
Masjid Lawang Kidul yang mampu menampung hingga 1.500 jemaah ini
Saat Ramadan, kegiatan keagamaan makin ramai digelar.
Hatam Quran, hingga berbuka puasa bersama.